Nggak bisa kan? Macem-macem sih gaya-gayaan suka gangguin orang. Ya, maaf. Keluar gini aja susah. Aduh, duh. Ah!
Alhamdulillah. Kayaknya banyak nih hasil hari ini. Hitung dulu lah.
Bapak ibunya Bos Jun. Yuhu.
Karena ini udah selesai semua.
Ini HP-nya Bapak kembaliin.
Dari tadi bunyi terus.
Lain kali jangan seperti ini lagi ya kalian ya.
Ini semua gara-gara Momi.
Jadinya Bogel harus cuci piring.
Bagus. Belajar dari bawah dulu.
Nanti jadi laki-laki.
Susah dulu baru seneng.
Kamu gak apa-apa kan?
Jadi mami itu buru-buru.
Jadi kelupaan deh.
Ya udah, kamu tunggu di situ.
Banyak penculikan loh.
Ya udah, kamu di situ ya.
Iya, jangan ke mana-mana.
Duduk yang benar.
Ribet nggak bisa kan?
Keluar gini aja susah.
Aja sih.
Banyak nyamuk. Eh, banyak nyamuk.
Karena kalian tuyul-tuyul.

Sekarang Om Jin nih yang akan menghukum kalian.
Harus dihukum kalau orang nakal. Berdiri. Aduh, pakai disetrap.
Terus nasib kita gimana dong ya?
Padahal baru aja mau ambil kredit.
Udah angkat ya.
Ya udah angkat ya.
Handsome aku itu kan sekarang masih di mall.
Kamu masih di mall kan?
Nah, sekarang juga kamu temuin Bogi.
Di tukang bakso, di food court.
Nah, itu dia nungguin di situ.
Gak pakai minta maaf.
Jadi uang perusahaan itu.
Bukan orang lain yang ngambil.
Oh, begitu, Pak.
Jadi saya minta maaf, nanti kita ngobrolnya di kantor aja ya.
Lama banget sih nelfon sama Junaidi.
Ayah nggak jadi dipecat, Bu.
Ya Allah ya.
Serem banget deh.
Ayah punya tugas, Bu.
Harus cari Bogi anaknya.
Katanya sih di food court.
Ayah biar di mall dulu.
Cari Bogi, ibu pulang duluan ya.
Yang penting kerjaan ayah tetap ya.
Ya udah ibu pulang ya.
ngatakan ibu ya
selamat siang ibu
Anak manusia itu sendirian.
Ini saatnya aku beraksi.
Aduh, capek banget nih.
Udah naik, turun, naik lagi, turun lagi.
Masih aja nggak ketemu ayah sama ibu.
Sebenarnya mereka inget sama aku nggak sih?
Saatnya aku melihat buruanku.
Ke mana bocah itu? Hah?
Kalian mau bawa aku ke mana?
Aku lagi gak mau ya bercanda sama kalian.
Aku lagi mau cari ayahku.
Tadi kita lihat ayah kamu kok.
Udah ikut kita aja.
Bawa dia, ayo cepetan.
Kalian ngapain sih bawa aku ke sini?
Emangnya ayahku ada di sini?
Itu ayah kamu ada kok di dalam.
Lagi buang air besar.
Iya, tadi ibu kamu panik banget nyariin kamu.
Ayo buruan ikut kita.
Hahaha.
Kalau aku nyelamatin si Jun.
Pasti dihalangin sama bom.
Buka aja sendiri.
Hati-hati lo di dalam.
Aduh, gimana cara keluarnya ya?
Mana si Bogi?
Katanya dia lagi makan bakso di food court.
Kekunci di toilet.
Tapi cleaning service aja nggak tahu.
Ada anak sih.